Mama tersayang, izinkan kami bertiga melepas kepergianmu.
Ya, hanya kami bertiga.
Tanpa teman, saudara, tetangga, ataupun rekan kerja.
Sedih yang teramat sangat.
Tidak bisa menghadirkan mereka di sini untuk melepas kepergianmu.
Tapi ini demi kebaikan mereka.
Itulah sepenggal curahan hati Eva Rahmi Salama.
Yang baru saja ditinggalkan ayah dan ibunya akibat virus corona.
Melalui Instagramnya, Eva menceritakan proses pemakaman ibunya di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Yang sangat berbeda dari pemakaman umum.
Sholat jenazah digantikan dengan sholat gaib.
Lokasi pemakaman yang jauh dari makam lainnya.
Pemakaman sangat steril dan sepi.
Hanya dihadiri Eva dan dua orang anggota.
Eva bercerita ibunya mengeluh sakit.
Sejak 29 Februari 2020.
Almarhumah kemudian dirawat.
Di salah satu rumah sakit di kawasan Grogol, Jakarta Barat.
Curiga corona, pihak Dinas Kesehatan.
Melakukan swab test.
Dan tanggal 14 Maret, almarhumah dipindahkan.
Ke Rumah Sakit Persahabatan.
Sampai akhirnya meninggal.
Inilah kali terakhir Eva bisa melihat.
Wajah sang ibunda.
Curahan hati mengenai kepergian sang ayah.
Juga diutarakan Leonita Triwahyuni.
Putri dari mendiang guru besar epidemiologi FKM UI.
Yang juga meninggal akibat virus corona.
Melalui Instagram miliknya,
Leonita bercerita meski sempat dilarang praktek,
Mendiang ayahnya tetap menjalankan tanggung jawab.
Sampai akhir hayatnya.
Dalam masa isolasi, keluarga tidak bisa mendampingi.
Termasuk di saat kritis.
Jenazah tidak disemayamkan.
Keluarga tidak bisa memilih.
Pemakaman yang diinginkan.
Karena lokasi pemakaman sudah ditentukan.
Kini keluarga hanya bisa berdoa untuk kedamaian sang ayah.
Kisah kedua keluarga korban COVID-19 ini.
Mengingatkan Anda, saya, kita semua pentingnya di rumah aja.
Kedua upaya tersebut adalah langkah terbaik.
Untuk mencegah penyebaran virus corona yang semakin mengkhawatirkan.
Karena kita tidak pernah tahu.
Orang yang membawa COVID-19.
Anur Gewang, CNN Indonesia.